Cuman ada meeting doang di kantor. Ada yang mau ngomongin sama lo. Tapi gue nggak ganggu lo kan? Ah, santai bro. Kebetulan meetingnya
Juga udah selesai kok. Kenapa? Ada masalah penting?
Apa yang harus lo omongin ke gue sampai lo nyamperin gue kayak gini? Gue mau bahas soal Boy. Apa belakangan ini lo sering lihat Boy makin dekat sama Reva? Sering sih, sering lihat berdua.
Tapi setahu gue mereka berdua tuh emang banyak tugas.

Setahu gue, Boy dan temen-temennya itu tuh emang punya geng motor. Tapi menurut gue geng motor mereka tuh nggak bikin.
Dan sering melakukan kegiatan sosial. Dan menurut gue berdampak positif.
Positif dong buat masyarakat. It's okay, nggak masalah. Itu semua cuma kedok. Maksud lo? Gue udah selidikin ya. Boy dan geng motornya itu punya bisnis ilegal. Dan yang pasti itu berbahaya, bro. Apalagi buat adik gue. Kalau emang Boy dan gengnya punya bisnis ilegal, kenapa nggak lo langsung laporin aja ke polisi? Ternyata Putra nggak gampang dihasut.
bibi suruh dia pulang aja ya
Menghindari polisi itu kayak gimana? Udah sering deh kayak gitu. Bro, kalau kita belum punya
Bukti yang kuat. Takutnya nih, takutnya ntar kita jatuh.
Boy. Tapi buat sementara, gue titip ya adek gue sama lo. Jangan.
Ngasih dampak buruk ke Reva. Please, bro, dia adik gue satu-satunya. Bro, menurut gue nih, Reva tuh orangnya kritis. Jadi coba lu ngomong dulu deh ke Reva, mungkin.
Benny, mendingan gak usah khawatir deh. Oke deh kalau kayak gitu. Thanks ya. Gue pamit dulu. Tapi inget, gue mohon sama lo, jaga adik gue di kampus ya. Jangan biarin Boy deket-deket sama dia. Siap.

Soalnya gue tau dari Raya katanya lu sakit.
Pantesan gue telepon gak diangkat-angkat.
Jadi ya udah gue nekat aja ke sini.
Bawain lu buah sama susu supaya lu cepet sembuh.
Sumpah sih lo tuh nekat banget tau gak?
Oh, lu pasti takut gue ketahuan sama Papa Benny ya?
Gue juga gak sebodoh itu kok.
Gue udah pantau dulu rumah lu sebelum gue datang.